Indonesia dan Ukraina telah menjalin persahabatan selama 30 tahun.
Setelah Ukraina terpisah dari Uni Soviet,
Indonesia dan Ukraina menandatangani komunike bersama.
dalam menjalin hubungan diplomatik pada enam juni seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kedua negara ini bekerja sama dalam berbagai bidang.
Mulai dari ekonomi perdagangan ekspor impor,
Pendidikan, pariwisata, teknologi, hingga militer.
Berdasarkan data dari Kementerian Perdagangan,
Nilai perdagangan Indonesia-Ukraina pada 2021 mencapai Rp20,8 triliun.
Angka itu naik 22,83% jika dibandingkan tahun sebelumnya.
Ekspor Indonesia paling besar yaitu kelapa sawit.

Sedangkan ekspor terbesar Ukraina ke Indonesia yaitu gandum.
Sebesar 93%.
Indonesia dan Ukraina memiliki sejarah saling membantu satu sama lain.
seperti saat ukraina memiliki sejarah saling membantu satu sama lain
Ukraina membantu menyuarakan Indonesia di PBB.
Agar kemerdekaannya diakui dunia.
Hingga bantuan kemanusiaan dari Indonesia saat terjadi gejolak separatis di Ukraina.
Persahabatan kedua negara ini juga dilambangkan sejumlah simbol.
Salah satunya replika patung Anne de Kiev.
Di Taman Cattleya, Jakarta Barat terdapat replika patung Anne de Kiev.
Yang aslinya berada di Ukraina.
Patung ini merupakan potret wanita terpelajar dari Eropa.
Dan menjadi hadiah ulang tahun untuk DKI Jakarta pada tahun 2019 silam.
Tidak hanya menjadi simbol persahabatan.
Namun patung ini juga menjadi simbol kerjasama Sister City.
Antara Jakarta dengan kota Kiev, ibu kota Ukraina.
Duta Besar Ukraina untuk Indonesia, Vasyl Hamianin.
Mengatakan dalam hubungan diplomatik.
Penting untuk mengenal lebih jauh satu sama lain.
Dengan begitu akan tercipta keterbukaan dan kepercayaan.
Sehingga kerjasama di berbagai bidang dapat lebih ditingkatkan.
Our task is to.
Make it clear that we are friends, make it clear that we can cooperate much more than
We do now make it clear that the high respect exists.
ada antara negara kita antara pemerintah kita
In our media, by the way. And
Pengamat hubungan internasional Tato Joko Sudiarto mengatakan,
Hubungan Indonesia-Ukraina berlandaskan rasa kemanusiaan.
Dan menghargai kemerdekaan negara.
Sehingga saat kedua negara ini dalam keadaan sulit,
Dapat saling membantu sesuai kapasitasnya.
Hubungan saling ini sebetulnya apa namanya diperlukan di dalam hubungan antar negara. Di
Di persahabatan internasional gitu kan.
Membentuk global society yang bukan hanya berbasis formal.
Tapi kita sekarang sudah masuk ke dalam hal yang paling esensial sebetulnya.
Bahasanya ASEAN begitu.
Tidak hanya dengan Ukraina,
Persahabatan baik juga telah terjalin antara Indonesia dan Rusia.
Selama lebih dari 70 tahun.
Kedua negara sudah lama saling membantu.
bahkan sejak periode kemerdekaan indonesia seribu sembilan ratus sembilan puluh
Rusia yang masih tergabung dalam Uni Soviet.
Sempat membantu menyuarakan di PBB.
Untuk menghentikan agresi militer Belanda.
Rusia dan Indonesia juga bekerja sama di beberapa sektor investasi.
Properti, pendidikan, perdagangan dan pariwisata.

Berdasarkan data dari Kementerian Investasi atau Badan Koordinasi Penanaman Modal,
Akumulasi aliran investasi Rusia ke Indonesia.
Dalam kurun waktu 2016 hingga 2020.
Mencapai lebih dari 46 juta dolar Amerika Serikat.
Menurut Duta Besar Rusia untuk Indonesia,
Hubungan kerjasama Indonesia dan Rusia juga terjalin kuat.
Di bidang pariwisata dan budaya.
People of older generation in Russia.
They all know this song that has been translated into Russian.
Language and
The title of the song is Indonesia My Love.
jadi itu berarti
orang orang rusia memiliki perasaan yang sangat hangat
Bukti sejarah hubungan persahabatan Indonesia dan Rusia.
Tersebar di Jakarta.
Mulai dari Gelora Bung Karno,
Yang disebut sebagai kembaran Stadion Luzhniki di Moskwa.
Rumah Sakit Umum Persahabatan.
Patung itu turut melambangkan.
Kerjasama Sister City antara Jakarta dan Moskwa, Rusia.
Patung ini merupakan hadiah dari pemerintah Rusia.
Untuk Indonesia dalam rangka merayakan hubungan bilateral.
Antara Indonesia dan Rusia yang ke-70 pada tahun 2000.
Untuk mempererat hubungan yang telah terjalin lama.
Menurut pengamat hubungan internasional Tato Joko Sudiarto,
Dalam mempertahankan hubungan diplomatik antar negara.
Sebaiknya tidak hanya dilakukan antar pemerintah saja.
Tetapi juga antar.
Seperti pertukaran pelajar atau pekerja.
Yang dapat membentuk banyak jembatan secara mikro.
Agar semakin mempererat tali persahabatan.
Warga negara kita yang ada di Rusia.
Juga menjadi agen-agen penghubung secara kultural.
Antara masyarakat Indonesia dengan masyarakat Rusia.
Jadi apa namanya?
Jadi hal yang tidak bisa.
Data yang tidak bisa dipungkiri bahwa.
Dua negara ini merupakan sahabat.
Sahabat dari dulu sampai sekarang gitu.
Hubungan persahabatan Indonesia dan Rusia serta Ukraina.
Diharapkan dapat terus terjalin dengan harmonis.
Agar nantinya dapat terus saling dan membantu sesuai kapasitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.